Untuk kepentingan umat dan manusia.
Wasiat apaan? Nah, wasiat dari babe gua aja tentang warisan kagak diurus. Makanya Mut.
Udah lu jangan ngomong aja, dengerin tuh abang lu ceramah. Nah, di sini saya mau omongin tentang soal hati.
Manusia. Haji, akhirnya antum datang juga nih. Udah dari tadi Ji anda tunggu-tunggu. Maaf Ji, ayo terlambat nih. Enggak Ji.
Antum nggak terlambat kok. Nyari apa, Ji? Tapi Pak Haji Sulam ke mana, Ji? Nggak bareng sama
Antum. Waduh, gua kudu ngasih alasan apaan nih? Pak Haji udah ngasih Haji Sulam kan soal undangannya?
Bener kan, Ji? Iya, saya udah kasih tahu, Pak Ji. Udah saya sampaikan. Syukur deh, Ji. Mudah-mudahan aja.
Haji Sulam nggak terlambat. Soalnya aneh ini kepingin banget doa penutupnya ntar Haji Sulam yang ngebacain.
Haji Sulam pasti datang. Dia itu kan orangnya paling ngehargain undangan orang lain. Tapi Haji Sulam juga bukan.
Orang yang suka terlambat datangnya. Assalamualaikum. Antum lagi sibuk, Ji? Kok antum belum datang juga?
Undangannya itu kan udah Anda titipin sama Pak Haji Muhyiddin. Apa? Belum.
Sampai. Masya Allah, Ji. Ya udah deh, ya udah deh. Ya, ya, ya. Makasih ya, Ji. Assalamualaikum.
Pak Muhyiddin, maaf nih ya. Apa benar tuh undangan udah disampaikan sama Pak Haji Sulam? Iya.
Udah sampai kok. Adek aneh si Mahmud yang aneh suruh nyampein sama Sulam. Tapi antum dengar sendiri.
Kan tadi waktu Anda telepon, Pak Haji Sulam bilang dia belum terima undangan. Kurang ajar banget sih.
Mahmud ya berani aja dia nggak nyampe amanah gua. Oh, ini anak. Duh.
Nih kalau ampe bohong gua ketebak di tempat bisa tengsin gua. Maaf deh, Ji, memang aneh kagak.
Bisa nyampe langsung ji, makanya aneh suruh adik aneh karena kaki aneh sakit ji. Terus gimana tuh?
Bah, Haji Mansur percaya nggak sama omongan Abah? Gua juga nggak tahu deh, Mi. Tapi Abah sudah berusaha.
Meyakini dia kalau Abah sudah ngasih tahu si Sulam. Bener-bener tuh si Sulam ya. Selalu aja bikin masalah sama.
Kita heran. Habis Umi juga sih pakai nyuruh Abah jangan kasih tahu si Sulam. Eh, Umi yang disalahin.
Tuh Haji Mansur yang nyuruh-nyuruh Abah. Emangnya Abah tuh kacungnya sulam, mau aja. Iya juga sih. Haji.
Mansur tuh persis kayak sapi dicium hidungnya tuh kalau masih sulam. Ape-ape maunya si Sulam.
Sampai doa terakhir akikah cucunya si Sulam juga yang doain. Nah, ento pinternya si Sulam cari muka sama
Orang, apalagi orang kaya kayak Haji Mansur. Udah deh, Bah. Pokoknya tindakan kita tuh udah bener kalau.
Kita kagak ngundang si Sulam ke sono. Kalau enggak, bah, oh, dia makin mangkak didaulat baca doa di rumahnya.
Mansur, tahu nggak? Bener juga sih. Nah, Abah gimana? Udah siap-siap belum bahan-bahan buat kuliah subuh? Tenang aja, Mi. Gitu dong.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Alhamdulillah wa syukurillah, kita masih diberikan kesehatan oleh.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan untuk kuliah subuh pada hari ini akan diisi oleh Bapak Haji Muhyiddin.
Kami persilahkan Bapak Haji Muhyiddin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mau kuliah subuh apaan tuh abang gue? Lu makanya dengerin, Mut, jangan nguap aja lu dari tadi.
Lah, ada bisa ditebak dia mah. Biar kata haji dua kali, urusan ceramah mah diragukan. Lihat aja.
Ntar kalau dia ngomongnya ngaco, mau dibeset beset sama warga.
Ya Allah, semoga.
Ngasih kuliah subuhnya yang baik. Jangan ngasih kuliah subuh yang enggak-enggak, yang bisa membuat.
Malu dan juga salah pengertian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu.
Juga bukan penceramah. Tapi wajib hukumnya.
Bagi kita untuk saling berwasiat untuk kepentingan umat dan manusia.
Wasiat apaan? Nah, wasiat dari babe gua aja tentang warisan kagak diurus. Makanya Mut.
Udah lu jangan ngomong aja, dengerin tuh abang lu ceramah.
Hati manusia. Lebih detail lagi soal kesombongan yang di dalam Al-Quran sering dicontohin dengan.
Sosok Fir'aun, manusia yang paling sombong sedunia. Dan di dunia ini ada jenis manusia yang selalu.
Ngerasa dirinya hebat, super, ngerasa paling oke, dan selalu merasa dapat menolong orang lain. Tapi dia
Juga demen sesumbar kalau habis nolongin orang. Apa tujuannya itu, saudara? Tujuannya enggak.
Lain dan nggak bukan supaya orang lain tahu kalau dia itu habis nolong dan juga supaya orang lain.
Menganggap dirinya itu juga baik. Cing, kayaknya Haji Muhyiddin udah mulai sadar ya. Ya, mudah-mudahan aja dia beneran.
Ya Allah, apa maksud Abah?
Apa Abah tujuannya mau menyindir orang lain? Elah, bagus bener deh si Abah kuliah subuhnya. Gue demen banget, Pak.
Contohnya saja, ada orang yang lagi sakit, kemudian atas pertolongan satu keluarga, orang yang sakit.
Itu bisa sembuh. Nah.
Langsung dan untuk orang yang ditolong sesumbar ke.
Seluruh warga dengan sombongnya bahwa dialah yang telah menyembuhkan penyakit orang itu.
Ya Allah, Abah. Rum udah bisa tebak. Abah manfaatin kesempatan ini buat nyindir orang lain. Masya Allah.
Baru mohon jangan diterusin lagi, Bah, jangan. Betul tuh. Iya. Emang ada orang yang begitu? Nah, di sini aja deh.
Padahal pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala yang menyembuhkan. Apa artinya obat?
Kalau Allah tidak mengizinkan sembuh. Betul nggak, saudara? Iya betul. Iya betul banget itu mah. Siapa lagi kalau bukan Allah yang
Nyembuhin penyakit kita, ya enggak? Astagfirullahaladzim. Udah lam, nggak usah dimasukin hati, dengerin aja. Kita bikin semua orang juga tahu.
Siapa yang disindir? Ya udah, gue aja nyantai, gue mah gak ngerasa lah. Nah, karena itu marilah dalam wasiat.
Saya ini yang begitu singkat, kita jauhi penyakit hati yang satu ini, yaitu sifat ujub, sombong, mengaku.
Paling hebat di dunia dan lupa dengan adanya Allah. Kita juga kudu hati-hati.
Jangan sampai jadi orang yang sombong, penuh pamrih seperti itu. Ya Allah, kami mohon jauhilah sifat-sifat seperti itu. Kagak baik, na'udzubillah min dzalik. Bukannya.
Pahala yang kita dapat, tapi malah dosa yang kagak ada ujungnya. Dia nih orang sahur minum obat apa?
Mau jadi ngaco kayak begitu. Habis minum obat serangga kali tadi abang lu tuh, Mut.
Ceramahnya bukan buat kita, harusnya buat dia sendiri tuh.